Seperti ini kita bisa memilih hari untuk pergi ya, Putri. Jadi nggak harus hari Jumat, tapi bisa hari Sabtu atau hari Minggu.
Tapi ini menunjukkan satu hal yang sama, kita semua butuh piknik.
Itu penting. Hai, wahai para bos, mendengarlah, dengarlah curahan hati kita.
Ya, pada Jumat pagi ribuan kendaraan kebanyakan dari ibu kota masuk kawasan Puncak lewat Simpang Gadog Bogor.
Dan meskipun sudah dibuka dua jalur ke arah puncak, antrean kendaraan mencapai lebih dari 2 km tetap terjadi.
Rekayasa lalu lintas sudah dilakukan, penutupan jalan dari arah Puncak menuju Simpang Gadog ini sudah dilakukan setidaknya sudah 3 jam berlangsung.
Dan kendaraan dari arah Simpang Gadog menuju Puncak atau Cisarua dan Cianjur ini dalam keadaan padat selama 3 jam terakhir ini.
Dan kita bisa lihat jika keadaannya masih separah ini, nantinya akan ada sistem buka tutup jalur lagi.
Pada sore hari ini sifatnya situasional menunggu kepadatan yang akan terjadi sore nanti.
Sementara yang perlu dihindari dari beberapa pusat atau titik kemacetan lainnya adalah di Simpang Megamendung dan juga yang kedua di Pasar Cisarua.
Ada lagi satu yang menjadi catatan adalah jalur alternatif hampir tidak bisa digunakan dikarenakan jalur ini merupakan jalur yang jalannya rusak sehingga tidak bisa direkomendasikan bagi para pengguna jalan lainnya.
Dan inilah kondisi sementara siang ini di Simpang Gadog.
Silvano Hajid, Bogor, Jawa Barat.